Shifaan la yughadiru saqama. Allahumma shfi anta.
Aku nggak suka ngeliat kamu kayak gini. Mendingan kamu marah-marah sama
Mendingan kamu ngomel-ngomel sama aku daripada aku ngeliat kamu.
Kamu harus cepat sadar. Ya. Bangun dong, Amira.
Aku pegang tangan kamu. Kok kamu gak marah sih? Kan harusnya kamu marah. Ayo dong, Amira. Kamu harus cepat sadar.
Ki, kamu jangan sedih ya. Aku yakin pasti sebentar lagi Amira akan sadar.
Yang penting sekarang kamu tuh harus sabar, Ki.
Karena kamu gak ngerasain apa yang aku rasain.
Zaira, aku minta tolong ya.
Kamu jangan ganggu aku dulu.
Supaya dia cepat sadar.
Lu kalau ngomong bisa dipikir dulu gak sih?
Man, udah dong, Man.
Tolong jangan ribut di sini, Man.
Kasian nanti Amiranya terganggu.
Yaudah, sekarang kita keluar ya.
Kita biarin Rizky di sini berduaan sama Amira.
amira bagaimana sudah sadar
belum juga pak

Belum juga, Pa.
dan sekarang juga amira gak sadar

Lebih baik kita pulang aja ya.
Kamu pulang duluan ya.
Papa mau menunggu Amira sampai Amira sadar.
Kita pulang aja duluan ya.
Ya, sekalian kita cari makanan kesukaan Non.
Zaira duluan ya, Pa.
Ada surat persetujuan yang harus Ibu tandatangani.
berkaitan dengan pengobatan pasien amira
Ini adalah obat-obatan yang akan diberikan untuk anak ibu.
Dan surat ini menyatakan kalau Ibu setuju.
Dan mengetahui kalau obat-obatan ini akan diberikan untuk anak ibu.
Silakan Bu, dibaca dulu.
Ya Allah, Suster.
Mahal sekali, suster.
Apa nggak bisa diganti dengan obat-obatan yang lebih murah?
ibu tinggal tahan tahan ini aja kok
Aja kok.
Biaya ini udah termasuk.
Masuk yang ditanggulangi oleh Pak Prabu Wijaya.
Dan ibu nggak usah memikirkan biaya lagi.
Untung ya Bu, semuanya udah dibayarkan.
Karena tanpa obat-obatan ini,
Kemungkinan anak ibu tidak akan selamat.
Nah, kalau gitu makasih ya, Bu. Saya permisi.
Kenapa ya Allah?
Kenapa kau berikan aku cobaan seberat ini?
Anakku ditolong hidup oleh orang yang menghancurkan keluarga kami.
Kenapa harus orang yang membunuh suamiku?
Yang justru menyelamatkan Amira.
Apa yang sudah kulakukan?
Bukan.
di dalam kemampuan yang saya inginkan
Aku diserahkan pada orang yang sudah membuat kami menderita.
Kalau begitu besar dosaku padamu.
Ampuni aku ya Allah. Utari. Tanda tangani.
Dan kalau kamu ingkar janji, berarti kamu berhutang pada saya.
Dan harus mengembalikan seluruh biaya pengobatan tersebut kepada saya.
Mengembalikan biaya tersebut.
Dan dengan kata lain,
Surat perjanjian ini adalah satu-satunya cara.
Kamu membayar hutang kepada saya.
Yaitu dengan menyerahkan Amira kepada saya, Utari.
Jadi benar semua ini bukan mimpi.
Aku telah berjanji pada Prabu Wijaya untuk menyerahkan Amira.
Dia akan mengambil Amira dari aku, ya Allah.
Aku gak rela ya Allah.
Atau kamu mau membatalkan perjanjian ini saja?
Enggak masalah kalau kamu berubah pikiran.
Sekarang juga saya bisa menghentikan pengobatan Amira.
Untung ya Bu, semuanya udah dibayarkan.
Tanpa obat-obatan ini.
Kemungkinan anak ibu tidak akan selamat.
Saya mohon Pak Prabu jangan hentikan.
Saya akan menepati janji itu.
Saya mohon, Pak Prabu.
Demi Allah saya akan menepati janji itu.
Yang penting Amira selamat.
saya akan tatn esquegah bila khalim hacen
Pak Prabu.

suruh these people yang
dan orang lain
Ibu nggak tahu lagi bagaimana caranya menyelamatkan kamu.
Dan punya masa depan.
Saya melakukan semua ini demi melindungi Amira dari Wisnu.
Kamu bangun dong.
Kamu harus bangun.
Nggak ada kamu.
Kamu harus bangun.
Amira, kamu bangun ya.
Memohon kesembuhan.
Karena kamu gak bisa baca doa ini sendiri.
Biar aku yang berdoa untuk kamu, Amira.
Rizky, kamu di sini. Amira, kamu udah sadar? Kamu ngaji buat aku ya. Makasih ya. Ya, aku bacain doa.
Juga bukan bacaan doa buat kamu doang, cuman.
Doa dan zikir ya aku baca-baca aja sekalian. Aku juga udah lama nggak ngaji.
Amira, aku benar-benar kehilangan kamu, Amira.